Pada Hari Raya Idul Adha, makanan olahan kambing akan menjadi makanan yang disantap banyak orang.
Cara pengolahannya beragam.
Ada yang dicacah dadu lalu ditusuk kemudian dibakar yang dikenal dengan sate.
Ada yang direbus bersama santan menjadi gulai.
Atau ada juga yang mengolahnya dengan wortel dan kentang sehingga menjadi sop kambing.
Bagi para penggemarnya, daging kambing memiliki khasiat tersendiri yang tidak dimiliki daging lainnya.
Kalau menurut saya ya, kambing itu kolesterolnya lebih rendah daripada sapi.
Tapi kemungkinan katanya bisa menaikkan tensi.
Tapi tidak masalah.
Kalau semua daging pasti ada khasiatnya.
Cuman bagaimana mengolah kita makannya.
Ya kalau berlebihan ya pasti.
Kalau kambing sih terus terang aja.
Ke stamina juga bagus.
Ciri makanan olahan daging kambing yang berbeda dari daging yang lainnya adalah.
Kenyal dan memiliki bau yang unik.
Daging kambing memang memiliki cita rasa yang khas.
Dan untuk dibuat sate digunakan daging dari bagian paha belakang sehingga empuk.
Namun, banyak fakta dan mitos seputar daging kambing.
Menurut ahli gizi Dr. Johannes Chandrawinata,
Daging kambing memiliki beberapa kandungan yang lebih tinggi dari daging sapi.
Setiap 100 gramnya,
Sementara sapi 250 kalori.
Untuk lemak, daging kambing mengandung 21 gram.
Sementara daging sapi 15 gram.
Kemudian protein, kambing 25 gram.
Sementara itu, mengenai daging kambing dapat menjadi pemicu hipertensi.
Dr. Johannes menyatakan bahwa hal itu hanya sekedar mitos.
Sebetulnya daging kambing tidak memicu hipertensi.
Itu mitos belaka ya. Nah,
Tapi tergantung cara masaknya.
Kalau masaknya menggunakan banyak garam.
Seperti pada gulai ya, atau apa rendang kambing. Nah, itu.
Tentunya asupan garam yang berlebihan inilah yang memungkinkan munculnya hipertensi.
Mitos berikutnya yang banyak beredar adalah daging kambing dapat meningkatkan kejantanan pria.
Memang daging kambing itu mengandung zinc.
Seng itu bagus sekali untuk produksi spermatozoa ya.
Sel-sel sperma menjadi lebih bagus produksinya.
Tentu itu akan baik untuk kesuburan seseorang ya.
Nah, tapi apakah itu memacu kejantanan pria?
Itu masih mitos ya.
Dr. Johannes tidak menyarankan untuk memakan daging kambing setiap hari.
Daging kambing sebaiknya dikonsumsi paling banyak 3 hingga 4 kali dalam seminggu.